Mau coba ah. Loh, nggak ada apa-apa. Aduh, kok aku jadi terbawa hayalannya Sari sih?
Ibu ada-ada aja.
Ibu ngapain pakai dasi anak sekolah?
Kayak pengen upacara.
Katanya dasi ini bisa bikin apa-apa jadi cepat.
Ran!
Aduh, Ibu deg-degan nih.
Aduh, badan ibu sakit semua.
Ibu kalau pengen pakai dasi itu harus jelas tujuannya mau apa.
Misalnya ibu mau ngapain, pasti ngelakuinnya cepat.
Ibu kalau pengen masak pakai itu aja.
Gimana kalau ibu lagi pegang pisau?
Aduh, bisa-bisa jadi ibu kepotong deh.
Gak mau, gak mau.
Jangan karena kamu mau cepet, nanti kamu malah celaka.
Ya, Bu.

Saya udah ngagetin Bapak.
Yaudah ya, Pak.
Kalau gitu saya pergi dulu.
Tahu sekarang.
Bu, susu, Bu.
Mana tukang susunya?
Masih pagi udah diantar.
Pagi, Pak.
Waduh, tumben banget.
Sekarang kalau udah pagi-pagi bener udah nyampe sekolah.
Mau ke mana, Pak?
Kelihatannya bingung banget.
Ini, Neng, pekerjaan Atu belum selesai.
Yaudah sini biar saya aja.
Eh Sari, Pak Kebon itu nggak ada hubungannya sama nilai.
Jadi nggak usah cari muka deh.
Iya, Neng Sari.
Kan lagi Neng Sari juga mau sekolah.
Udah, Bapak nggak usah khawatir.
Aku kira juga seperti itu.
Pasti ada yang gak beres.
Jangan-jangan sepatunya lagi.
Iya juga sih.
Sepatunya itu ada rodanya.
Mungkin juga sepatunya dikasih mesin turbo yang bisa melesat kencang kayak meteor.
Pasti gara-gara sepatu ini dia bisa menang.
Aduh, kecil banget sih sepatunya.
Lecet-lecet sedikit sih.
Sepatu siapa nih?
Bisa ada di sini?
Mana mungkin ketuker.
Warnanya aja udah beda.
Ah, tanya aja.
Kamu kok pakai sepatu aku sih? Ketukar ya?
Sepatu kamu.
Ah, udah, tukeran sepatu dulu. Aku mau pakai sepatu kamu.
Emangnya nggak kekecilan?
Ih, cerewet banget sih.
Ntar aku pakai apa dong?
Udah, kau pakai sepatu aku aja.
Tuh yang lebih mahal, yang lebih bagus.
Anak-anak, semuanya siap ya?
Sari, kamu siap?
Bagus. Tapi Sari, kenapa kamu masih pakai dasi? Ini kan pelajaran olahraga. Kalau saya lepas, nanti takut.
Lupa, Pak, naruhnya di mana? Ntar hilang lagi. Mendingan saya pakai aja. Lagian kan bisa ngelap keringat juga.
Ya kan? Dasar miskin. Beli sapu tangan aja nggak mampu. Ya, sudahlah. Semuanya siap ya? Siap? 1, 2.
Wih, Sari larinya cepet banget.
Nih aku balikin sepatu kamu. Aku pikir sepatu kamu ajaib, ternyata nggak ngaruh. Yang ada kaki aku.
Sepatuku? Sepatuku emang gak ada apa-apanya. Aku pakai itu atau enggak, tetap aja aku bisa lari cepat. Asal Asal apa?
Heh, kamu jangan mempermainkan aku ya. Kalau cuma minum susu setiap hari aja,
Aku juga minum. Lagian, mana mungkin kamu minum susu.
Susunya kan kamu jual. Kapan kamu minumnya?
Sini sepatu aku.
Mana pernah sih Sari bohong, apalagi sama ibu.
Pak Lurah nyuruh kamu ikut lomba lari antar kelurahan.
Kok bisa sih? Emangnya nggak pakai seleksi?
Setiap pagi kan Pak Lurah lihat Sari lari. Jadi
Dia yakin kalau.
Sari itu.
Pasti menang, Bu.
Bagus sekali sayang kalau begitu.
Aduh, ibu pasti seneng banget.
Kalau kamu jadi anak yang berprestasi.
Bu, kenalin, ini Bu Irma yang ngasih sari dari patas.
Terima kasih ya, Bu.
Bu, makasih ya.
Sini Sari nggak mungkin jadi juara lari.
Kayak anak ibu.
Dan berkat nasi patas ini juga.
Sari bisa mengerjakan apa saja dengan cepat.
Sari, kamu benar-benar hebat.
Sama ibu juga dong.
Oh, jadi semuanya tuh karena dari si Patas.